Ada satu kuliner nasi goreng unik di Jalan BKR Kota Bandung, Jawa Barat.
Para pembeli bisa mengambil nasi sepuasnya sesuka hati dengan syarat makanan harus habis.
Dan tidak boleh berbagi dengan yang lain saat matang nanti.
Yang mencuri perhatian lebih.
Racikan nasi goreng ini dimasak bukan menggunakan sutil atau spatula.
Melainkan menggunakan pedang di atas wajan berukuran besar.
Menurut pengelola kedai makan ini,
Cara seperti ini mengadaptasi dari cara memasak negeri Mongol.
Jadi perbedaannya adalah cara penyajiannya.
Di nasi goreng lain kan penyajiannya hanya menggunakan wajan kecil biasa.
Sedangkan Mongolian Grill ini menggunakan wajan yang bulat besar.
Dengan sajiannya yaitu menampilkan.
Live action dengan tangan samurai.
Bagi warga Bandung, selain mengobati perut lapar,
Atraksi saat memasak pun mengundang decak kagum pemburu kuliner nasi goreng.
Agak menegangkan sedikit sih, takut tiba-tiba jatuh alatnya.
Itu kan kayak samurai gitu kan, takut tiba-tiba kena tangannya juga gitu.
Ya takut sih, tapi keren sih masnya, jago banget.
Harga satu porsinya mulai dari Rp25.000.
Lain lagi sajian sebuah warung makan di Jalan Parangtritis, Pundong, Bantul ini.
Jika umumnya olahan daging ayam dimasak dengan bumbu gurih.
Bumbu bakar atau pedas, di sini terdapat menu olahan daging ayam yang digoreng dengan bumbu pandan.
Untuk memasaknya, pertama siapkan bumbu rempah seperti bawang putih, bawang merah, cabai, dan bumbu pandan.

Haluskan terlebih dahulu semua bumbu.
Setelah halus, campurkan bumbu tersebut dengan daging ayam.
Ketika sudah tercampur rata dengan bumbu pandan,
Masukkan daging ayam ke daun pandan dan lipat, kemudian goreng selama kurang lebih 5 menit.
Teknik menggoreng ayam dengan daun pandan ini tujuannya agar daging ayam beraroma harum sekaligus menambah cita rasa.
Untuk menikmati seporsi menu ayam pandan ini, cukup merogoh kocek sebesar

Saya mencari sesuatu yang berbeda buat untuk ciri khas dari resto kami.
Jika sedang singgah di Yogyakarta, kuliner satu ini bisa menjadi referensi bagi Anda yang bosan dengan menu ayam goreng yang itu-itu saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.